Mau menanggung semua biaya operasi aku. Aida, Aida, kamu yang
Kita nyampe rumah sakit kok. Jantung baru kamu udah nunggu di sana.
Bukan, bukan cuma sakit jantung. Tapi aku datang ke Jakarta juga untuk memenuhi perjanjian.
Antara mendiang kakek aku dengan mantan kekasihnya, Oma Laras.
Itu untuk bertunangan dengan cucu dari Oma Laras.
Siapa sangka cucunya Oma Laras, si Riza itu sombong dan nyebelin luar biasa.
Dan lebih parahnya lagi, ternyata Riza itu
Kekasihnya Indira, sahabat pena aku dari kecil.
Akhirnya aku malah dimusuhin deh sama saudara kembarnya Indira, si Nafa.
Indiranya nggak sudi ketemu sama lo.
Lalu, belum lama kami tinggal di Jakarta, ibu dan bapak malah mengalami kecelakaan.
Ibu dokter, dokter, dokter, ibu saya kenapa, dokter? Tolong ibu saya. Ibu meninggal dunia.
Dan Bapak lumpuh.
Di saat yang berdekatan, dokter malah kasih kabar buruk. Dokter bilang waktu aku mungkin gak lama lagi.
Jantung kamu itu kemungkinan hanya bertahan selama 3 bulan.
Dan parahnya lagi, uang yang Bapak usahain untuk biaya operasi cangkok jantung aku ternyata malah musnah.
Semua itu sempat ngebuat hubungan aku dan Aksan jadi jauh. Padahal tadinya kami bersahabat.

Suatu hari dalam perjalanan ke kantor.
Aku ngeliat Om Umar tergeletak pingsan di dekat rumah aku.
Sepertinya dia jadi korban tabrak lari.
Aku dan Riza langsung bawa Om Umar ke rumahku.
Tapi begitu dia sadar,
Om Umar malah bersikap aneh begitu dia ngeliat foto ibu.
Membawa saya ke perempuan yang penggoda itu.
Dan bapaknya yang...
Apa yang harus kita lakukan, Mas?
Mas harus bertanggung jawab.
Mungkin gua.
3, 2.
Tiga, dua, satu.
Oma Laras dan Riza akhirnya malah tahu. Mereka tahu kalau jantung aku harus segera diganti.
Kamu dan bapak kamu itu membicarakan hal ini.
kamu tenang saja ya
Sudah, kamu tenang saja ya. Oma.
Akan mencarikan donor jantung buat Aida.
Soal biaya, biar semuanya Oma yang tanggung.
Oma Laras yang baik.
Oma malah mau menanggung semua biaya operasi aku.
Aida, Aida, kamu yang sabar ya, Aida.
Bentar lagi kita nyampe rumah sakit kok.
Jantung baru kamu udah nunggu di sana.
Selamat datang, Dr. Panji. Terima kasih, Pak Riza.
Ya, apa kabar, Bu?
Dan ini Pak Firman, ini bapaknya Aida.
Pasti, Pak, pasti.
Dia ahli bedah jantung yang biasa praktik di Jerman.
Dia akan menangani Aida.
Oh ya, terima kasih, terima kasih, dok.
Saya sudah mempelajari jantung Aida.
Saya membawa donor untuk bisa mencangkokkan kepada Aida.
Ini jantungnya, silakan.
Panji, Aida sedang menuju rumah sakit dibawa dengan ambulans.
kembali itu kita simpan
Silakan menunggu di bawah.
Staf saya sudah menyiapkan semuanya.
Ra, ini udah berapa lama?
Katanya Riza cuma pura-pura tunangan sama Aida.
Tapi kenapa sampai sekarang mereka masih belum putus?
Dan sekarang Riza malah nurut sama Oma untuk jagain Aida yang mau operasi jantung.
Padahal kan dia udah janjian sama kamu.
Ya udahlah, Fa.
Kan habis Aida operasi, aku sama Riza masih bisa ketemuan.
Riza juga udah bilang sama aku.
Oma Laras ngasih dia sama Aida waktu 3 bulan untuk pertunangan itu.
Dan bentar lagi waktu itu akan habis.
Dan aku sama Riza bisa balikan lagi.
Kan kita saling mencintai.
Apa kamu yakin dia cinta sama kamu?
Jadi kita tukeran tempat.
Aku jadi kamu dan kamu jadi aku.
Dan aku akan cari tahu apa dia benar-benar cinta sama kamu atau enggak.
Semua ini cuma alasan aku agar aku bisa pergi kencan sama Riza.
Meski aku harus pura-pura jadi kamu.
Jadi, kamu udah sampai Jakarta?
Berarti sekarang kamu sedang siap-siap untuk mengoperasi pasien yang bernama Ida itu kan, Panji?
Setelah operasi nanti kita ketemu ya.
Aku kangen banget sama tunangan aku yang paling cantik.
Iya Panji, aku juga kangen sama kamu.
Ya udah, sana sekarang kamu siap-siap.
Tunggu, tunggu, sebentar. Meda.
Ada yang kelupaan?
Meida juga cinta sama Panji untuk selamanya.